Dari Real Madrid pada duel El Clasico akhir pekan kemarin.
Barcelona siap bangkit saat menjamu Atletico Madrid pada leg pertama perempat final Liga Champions Eropa di Camp Nou.
Selasa malam atau Rabu dini hari waktu Indonesia.
Hasil buruk di El Clasico kemarin sekaligus menghentikan rentetan 39 laga tanpa kalah Barcelona di sebuah kompetisi.
Raksasa Katalan kini langsung mengalihkan fokus ke Liga Champions guna menghadapi Atletico Madrid.
Barcelona yang unggul 6 poin dari Atletico di klasemen Liga Spanyol masih bertumpu pada trio Messi, Suarez, Neymar.
Yang gagal mencetak gol di laga terakhir.
Messi sendiri berpotensi mencatat rekor 500 gol sepanjang karirnya di laga nanti.
Sementara itu, Luis Enrique punya rekor sempurna jika menghadapi Diego Simeone dengan memenangkan seluruh 6 duel terakhir.
Meski begitu, Atletico di bawah asuhan Simeone pernah menyingkirkan Barcelona dari Liga Champions 2 tahun lalu.
Sebagai tuan rumah.
Barcelona siap turun dengan kekuatan penuh, kecuali Sandro Ramirez, Adriano, dan Jeremy Mathieu yang masih absen karena cedera.
Sementara itu, kubu Atletico Madrid dalam kepercayaan diri tinggi pasca kemenangan 5-1 atas Real Betis.
Terlebih Simeone merotasi beberapa pemain di laga tersebut demi menjaga kebugaran menjelang lawan Barcelona.
Di lini depan, Simeone siap mengandalkan Fernando Torres untuk mengancam pertahanan Barcelona.
Saat lawan Betis, El Nino hanya bermain 63 menit sebelum digantikan Angel Correa.
Sejauh ini Torres mencetak 10 gol dari 14 pertemuan melawan Barcelona, 9 gol saat bersama Atletico dan 1 gol ketika berkostum Chelsea.
Kembalinya Diego Godin dari cedera juga dipastikan menambah kekuatan tim tamu saat meredam gempuran Barcelona.